Sejak diberlakukan larangan mudik, situasi Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten sepi tanpa aktivitas.
Hanya ada satu dua orang calon penumpang yang berupaya menguangkan kembali tiket mereka yang tidak terpakai.
Selain tak ada aktivitas, pertokoan dan restoran di kawasan bandara juga tutup.
Hanya terlihat petugas keamanan dan petugas kebersihan yang masih bertugas.
Menurut Permenhub nomor 25 tahun 2020.
Penerbangan domestik dari dan menuju kota yang berstatus PSBB atau zona merah COVID.
Dihentikan untuk sementara hingga tanggal 31 Mei 2020.
Namun untuk pelayanan penerbangan kargo, penerbangan khusus hingga repatriasi,
Baik warga negara Indonesia maupun asing masih diperbolehkan.
Meski pelayanan tutup, ada beberapa calon penumpang yang mendatangi bandara.
Mereka datang mempertanyakan status tiket mereka yang dibatalkan.
Tadi kami ke customer service-nya Lion Air, tapi dia jawabnya itu tanggung jawab penuh.
Apa tuh Traveloka, kami kan tadi pesan tiket dari Traveloka.
Itu pun juga Traveloka dia akan memberikan kupon berbentuk kupon, bukan berbentuk duit.
Katanya sih ada dua pilihan, mau dikembaliin duit dengan cara voucher.
Atau diituin lagi, di apa namanya, reschedule gitu, diubah tanggal penerbangannya.
Kita pantau bagaimana situasi di Bandara Soekarno-Hatta malam ini setelah kebijakan larangan mudik.
Dikeluarkan oleh pemerintah per hari ini untuk transportasi udara.
Sudah ada koresponen CNN Indonesia Iwan Hermawan.
Selamat malam Iwan, apakah masih ada aktivitas penerbangan yang berlangsung hari ini?
Kemudian terkait dengan pengembalian tiket, seperti apa penerapannya di lapangan?
Apa yang Anda temui?
Ya baik, terima kasih Putri.
Dan memang sampai hari ini, sampai makan malam ini, kondisi Bandara Soekarno-Hatta sampai saat ini.
Masih tampak sepi, tidak ada kegiatan pelayanan penerbangan apa pun.
Dan selain itu juga, selain tidak adanya kegiatan pelayanan penerbangan,
Di sini juga semua toko, restoran, minimarket yang biasanya meramaikan kawasan bandara.
Semuanya tutup. Jadi memang tampak di sini adalah suasananya sangat sepi sekali begitu.
Dan di sini memang hanya ada dari satuan pengamanan keamanan bandara.
Dan kemudian juga dari petugas kebersihan dan juga petugas perawatan bandara saja.
Dan memang bandara sampai saat ini.
Tidak ada penerbangan apa pun karena memang status Bandara Soekarno-Hatta sendiri saat ini adalah.
Situasinya adalah ditutup begitu untuk pelayanan penerbangan komersil.
Namun untuk pelayanan penerbangan lainnya itu masih bisa diperbolehkan.
Misalnya penerbangan kargo dan yang sebagainya.
Dan memang tadi ada beberapa calon penumpang yang berupaya untuk mengembalikan tiket mereka begitu.
Walaupun dari maskapai sendiri, kami sendiri belum mendapatkan informasi bagaimana mekanisme pengembalian.
Atau refund dari tiket yang sudah mereka beli dan kemudian tidak batal terbang begitu.
Tapi dari obrolan kami dengan para calon penumpang.
Memang mereka diminta untuk datang ke Bandara Soekarno-Hatta untuk melakukan berbagai macam semacam administrasi begitu.
Untuk kemudian diberikan tawaran.
Misalnya tawaran tersebut adalah misalnya untuk apakah ingin mereschedule di selepas tanggal 1 Juni nanti untuk reschedule-nya begitu.
Karena penutupan itu dari tanggal 30 dari hari ini sampai dengan tanggal 31 Mei.
Jadi baru bisa reschedule setelah tanggal 31 Mei atau setelah tanggal 1 Juni begitu.
Dan memang masalah pengambilan tiket ini sendiri memang diatur oleh Permenhub nomor 25 tahun 2020.
Di situ memang disebutkan bahwa pihak maskapai harus mengembalikan secara penuh.
Namun di situ pun tidak disebutkan secara pasti bahwa pengembalian itu harus berupa uang tunai atau berupa reschedule atau berupa hal yang lainnya.
Jadi itu dikembalikan kepada masing-masing maskapai.
Dan sampai saat ini kami belum mendapatkan informasi dari masing-masing maskapai karena masing-masing maskapai itu memiliki kebijakan yang berbeda-beda begitu.
Jadi ada maskapai yang memberikan misalnya voucher begitu dan.
Namun voucher ini pun sebenarnya bisa untuk reschedule ataupun bisa untuk dibelanjakan.
Jadi tidak dikembalikan dengan uang tunai keras begitu, dengan cash keras seperti itu, Putri.
Oke, baik. Iwan, adakah tadi disebutkan juga ada beberapa pengecualian penerbangan.
Bisa disampaikan kembali penerbangan yang masih boleh dilakukan di masa larangan mudik ini yang seperti apa?
Ya, memang menurut Permenhub sendiri itu sendiri penerbangan yang masih diperbolehkan itu adalah sebenarnya penerbangan, misalnya penerbangan khusus.
Seperti misalnya penerbangan untuk pejabat negara misalnya begitu.
Dan kemudian juga misalnya penerbangan untuk repatriasi warga negara Indonesia.
Misalnya ada warga negara Indonesia yang terkena COVID-19 di Singapura kemudian ingin dipulangkan oleh pemerintah Indonesia.
Itu masih diperbolehkan untuk melewati Bandara Soekarno-Hatta.
Dan kebijakan larangan terbang ini sebenarnya hanya berlaku untuk daerah yang berstatus PSBB atau zona merah.
Kalau untuk ke Jakarta atau ke Bandara Soekarno-Hatta atau Bandara Halim itu jelas tidak boleh.
Karena Jakarta merupakan daerah berstatus PSBB atau zona merah COVID-19.
Namun untuk penerbangan domestik misalnya daerah-daerah yang tidak berstatus PSBB atau zona merah COVID-19.
Seperti misalnya penerbangan dari Batam menuju ke Aceh atau ke daerah-daerah lain yang tidak berstatus PSBB itu sebenarnya masih diperbolehkan.
Namun untuk Jakarta untuk hari ini hingga 31 Mei nanti itu dipastikan tidak diperbolehkan.
Dan tadi kami memang melihat.
Tidak ada sama sekali penerbangan.
Hanya ada satu dua penerbangan saja.
Saya hanya melihat ada satu pesawat yang lepas landas dari Bandara Soekarno-Hatta.
Dan kemungkinan itu adalah untuk pesawat kargo begitu.
Dan untuk pelayanan penumpang sama sekali tidak ada.
Terima kasih Iwan Hermawan dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.